Program pengampunan pajak atau tax amnesty masih akan berlangsung selama dua periode hingga Maret 2017.
Pencapaian periode pertama yang baru saja berakhir pada 30 September lalu.
Direktur Utama Bursa Efek Indonesia Tito Sulistio mengapresiasi kinerja dan keseriusan pemerintah dalam menjalankan program ini.
Bukan hanya itu, Tito juga meyakini dana tebusan teks amnesti akan mencapai 150 triliun.
Rupiah. Pertama adalah secara fundamental, pojoknya perkuatan daripada balance of payment ini akan membuat cadangan devisa kita naik.
Interest turun, ekonomi membaik pasti.
Yang kedua, trust internasional terhadap negara ini naik besar sekali.
Kita kasih selamat ke pemerintahan kita. Nah, saya itu yang naik.
Saya percaya 150 triliun itu bisa tercapai di akhir Maret.